Dia itu orang yang bengis dan kejam.
Dia itu sangat ambisius untuk menjadi orang yang paling sakti di dunia ini. Dewi.
Sawitri dan Sarpala merencanakan sesuatu.
Wijaya, Gayatri, aku meminta bantuan kalian. Tolong.
Kalian cegah mereka, mereka dapat membuat kekacauan di bumi ini. Tapi Dewi,
Harus menyingkirkanmu. Aku
Melihatmu di bumi.
Bermaksud untuk bersaing.
Bekerja sama untuk mengayomi penduduk.

Sarpala! Sarpala! Sarpala! Kau mendengarku? Sarpala! Tolong aku! Dewi Sawitri memanggilku.
Lemparkan batu itu ke atas puncak gunung.
Agar tidak ada yang bisa membebaskan Dewi Kalyani.
Sarpala, sebagai ucapan terima kasih, apa yang kamu inginkan?
Kalau diizinkan Dewi.
Aku ingin menjadi orang yang paling sakti di muka bumi.
Aku tidak bisa memberikannya.
Tapi aku ada sebuah rahasia.
Di kerajaan Majalaya ada sebuah serbuk abadi.
Yang bisa kamu gunakan untuk meningkatkan kesaktian kamu.
Terima kasih, Dewi.
Suara apa itu?
Sepertinya ada suara yang menggetarkan bumi.
Ada yang minta pertolongan, Kang.
Sepertinya dari balik gunung sana.
Akang sudah berjanji sama kamu, Gayatri.
Kalau Kakang tidak akan meninggalkan kamu lagi.
Hati nurani saya mengatakan bahwa kita harus menolong orang itu.
Kang, ayo kita tolong dia untuk keluar dari batu itu, Kang.
Coba kalian berdua gabungkan kekuatan kalian.
Terima kasih kalian sudah menyelamatkanku.
Walaupun batu ini hanya pecah sebagian.
Dewi Sawitri dan Sarpala yang mengurungku di sini.
Orang jahat itu.
Dewi Kalyani, Sarpala itu adalah kakak seperguruanku.
Dia itu orang yang bengis dan kejam.
Dia itu sangat ambisius untuk menjadi orang yang paling sakti di dunia ini.
Dewi Sawitri dan Sarpala merencanakan sesuatu.
Wijaya, Gayatri, aku meminta bantuan kalian.
Tolong kalian cegah mereka.
Mereka dapat membuat kekacauan di bumi ini.
Tapi Dewi, saya dan Gayatri tidak mungkin bisa mengalahkan Sarpala.
Karena dia orang yang sakti.
Kalian harus mengumpulkan 5 pecahan batu biru yang tersebar di 5 danau.
Ikutilah lima penjuru mata angin.
Buah itu adalah buah apel emas yang membuat orang yang memakannya akan tetap hidup sampai bulan purnama.
Itu akan membantu kalian untuk menghadapi Dewi Sawitri dan Sarpala.
Apel emas ini, Kang? Kakak.
Ternyata Gayatri dan Wijaya yang hendak menyelamatkan Dewi kalian.
Emangnya kalian bisa mengambil pecahan batu biru ini?
Aku akan menyuruh makhluk peliharaanku untuk menjaga pecahan batu biru itu.
Gayatri, kamu lihat. Itu pecahan batu biru pertama yang ada di danau ini.
Aku akan mengambilnya.
Kakang! Prabu Wijaya!
Kakang! Kakang! Kang! Kang! Kakang! Kau baik-baik aja kan, Kang? Aku kira kamu sudah
Kakak kan sudah berjanji sama kamu.
Kalau sampai kapan pun.
Kakang tidak akan pernah meninggalkan kamu, Gayatri.
Karena Kakang sangat mencintai kamu.
Kamu tunggu di sini dulu ya.
Kakang pergi sebentar.
Gayatri, kamu lihat.
Pecahan batu biru ini ada di tanganku.